Aku gak mau nikah sama Om Lemos.
Sekarang keluarin aku dari sini.
Bukain dong, Om Lemos.
Jangan dikunciin gini pintunya.
Aduh. Kenapa kepala aku pusing banget ya? Om, mana kuncinya? Angel! Diam, diam, diam, diam.
Sebentar lagi semua orang tuh pasti bakal nyalahin Lemos.
Kasian dong, mamanya gendong-gendong terus.
Oma juga kangen mau gendong cucu kesayangan.
Katanya mama cuma keluar sebentar doang kok, Pa.
Tapi kok tumben mama kamu nggak bilang?
Tenang aja, Roy, Citra pasti sebentar lagi pulang.
Sedang pingsan, Bos, karena pengaruh obat bius.
Kalau gitu pastiin jangan sampai Tante Citra tuh bisa kabur dari sini, ngerti?
Aduh, saya nggak ngerti deh.
Pokoknya saya serahin semua masalah ini ke kamu ya.
Cuman saya mau nanti bunga-bunganya dibikin yang bagus ya.
Dan pelaminannya juga bikin yang semewah mungkin.
Kalian yang tahu lah ya, kalian kerjain semuanya.
Kami paham, Pak. Ya.
Ada apa, Pak?
Kenapa mama malah pusing?
Dewa, anak papa yang baik hati.
Papa pikir kamu gak jadi kemari.
Udah, Pa, gak usah basa-basi.
Sekarang, kenapa Papa nyuruh aku ke sini?
Ada apa, Pak?
Ya, Papa minta kamu ke sini, Papa cuma minta restu dari kamu.
Kalau papa mau menikah lagi.
Pa, aku udah bilang sama Papa.
Kalau aku itu gak setuju.
Tapi pernikahan papa kali ini bisa membuat papa bahagia loh, Wak.
Oke, kalau pernikahan ini membuat papa bahagia, ya nggak apa-apa.
Berarti kamu tetap nggak bisa restuin papa dong?
Pah, restu aku itu gak penting.
Yang penting papa bahagia.
Aku gak akan anggap Lady sebagai ibu tiri aku.
Kamu tuh ngapain sih?
Di dalam itu kayak begitu?
Tenang aja, kamu yang sabar dong.
Pernikahan kita kan tinggal besok.
Kalau nanti kita udah menjadi suami istri.
Kamu bebas keluar dari rumah ini.
Tapi sama aku pastinya.
Aku gak mau jadi istri Om.
Ya udah, nanti kita omongin lagi.
Tapi yang paling penting, kamu sekarang minum dulu.
Supaya kamu lebih tenang.
Iya, terus minumnya sampai habis.
Nanti kita bicarain lagi semuanya.
Dan keputusan aku tetap sama.
Aku gak mau nikah sama Om Lemos.
Sekarang keluarin aku dari sini.
Bukain dong, Om Lemos.
Jangan dikunciin gini pintunya.
Kenapa kepala aku pusing banget ya?
Om, mana kuncinya, Om?
Ya udah, kalau gitu kamu bobo yang tenang ya.
Kalau perlu sampai besok pagi.
Supaya semuanya pernikahan kita lancar.
Aduh, kenapa jadi
Tambah parah begini sih sakitnya?
Kamu harus tahan ya.
Kamu harus pura-pura kelihatan baik depan mereka.
Kamu gak boleh kelihatan sakit.
Perut aku sakit banget.
Gak bisa aku pura-pura baik, Tante.
Clara, Tante tuh khawatir kalau nanti.
Raja bawa kamu ke rumah sakit.
Terus kandungan kamu malah kenapa-napa.
Gak mau kandungan kamu keguguran.
Tapi sakit banget.
Tante, kenapa sih Tante jadi sosok baik gini, Tante, sama aku?
Pasti Tante ada maksudnya kan?
Belum waktunya Clara tahu.
Kalau dia ini anak kandungku.
Tante jawab, Tante.
Kita punya musuh yang sama.
Makanya tante terpaksa membantu kamu.
Tadi Tante beli obat ini di apotek dan apotekernya bilang
Ini baik dan aman untuk ibu hamil.
Ayo, kamu duduk dulu, minum obat dulu.
Sakit banget, Tante.
Fotonya seperti ini.
Waduh, kayaknya nggak tahu deh, Mas.
Oh, nggak lihat.
Lihat ibu-ibu ini nggak, Mas, lewat jalan sekitar sini?
Aku juga gak tahu.